Pergi sama Om Akum sama Tante Esi ke rumah orang tuanya Om Akum.
Dua-duanya sama aja.
Emak gak kenapa-kenapa kok.
Mungkin cuma kurang istirahat aja.
Tapi kepala emak pusing benar, Bu Dokter.
Ya itu mungkin emak kurang istirahat.
Atau mungkin pas Lebaran kemarin emak terlalu banyak makan makanan yang berlemak.
Ya udah, sekarang saya kasih resep obat sama vitaminnya ya, Mak.
Nanti minta di depan sama Iin.
Ya, terima kasih, Bu Dokter.
Mak, mau saya bantu, Mak?
Gak usah, Bu Dokter, saya masih kuat.
Assalamualaikum, Kang Afif.
Ini Kang Asep, saya pengen tanya sama Kang Asep.
Silahkan duduk, Kang.
Ya, terima kasih.
Tadi Kang Tatang dan Kang Dudung teh ke rumah saya.
Katanya Kang Asep pengen bantu saya di ladang, betul atau tidak?
Semalam sih kepikiran begitu.
Tapi setelah saya pikir-pikir.
Sepertinya berat, Kang.
Saya nggak kuat.
Saya mau cari kerja yang agak ringan aja, Kang.
Biar bisa jagain Sabrina.
Ya sudah kalau begitu saya pamit dulu, Kang Asep.
Terima kasih, Kang.
Mari, Kang Asep.
Nanti kalau kita sudah menikah.
Makan berdua terus.
Apa saja yang belum di DP?
Alhamdulillah udah semuanya, Pak.
Tinggal pelunasan aja.
Ada sedikit dari bapak buat bantu-bantu.
Mudah-mudahan semuanya lancar.
Ini teh serius, Pak?
Terima kasih banyak, Pak.
Terima kasih banyak.
Pokoknya Bapak teh harus datang ya.
Ke pernikahannya Dede sama Sobri.
Itu yang paling penting buat Dede, Pak.
Terima kasih ya, Pak.
Makasih banyak, Pak.
Apa sih maunya si Samin?
Waalaikumsalam. Masuk, Wat.
Nek, papi sama mami ke mana ya?
Pergi sama Om Akum sama Tante Esi ke rumah orang tuanya Om Akum.
Ih, papi sama mami kamu gimana sih?
Dua-duanya sama aja.
Nenek agak kurang enak badan.
Yaudah kalau gitu Edward antar ke dokter ya.
Nenek udah ke dokter Clara.
Udah dikasih obat.
Udah kalau gitu nenek istirahat aja ya.
Biar cepet sembuh.
Bisa, kan nenek kuat.
Mamah teh tadi mau ngomong apa?
Gak ada apa-apa ya.
jadi kalau mau buka kita buka aja
saya mau buka
ya baik baik pak
aku mau buka
Ini.
Ya, tapi.
Kalau pulang langsung pulang ke rumah, jangan keluyuran ya.
Nenek jangan lupa makan.
Saya ganggu ya?
Enggak kok, Bu Dokter.
Kita juga lagi beres-beres seperti biasa kok.
Eh, silahkan duduk, Bu.
Saya mau tanya, Bu Yola udah tahu belum kalau kantornya
Bu Yoyo itu sekarang buka cabang juga di Ciraos. Oh ya? Ada apa, Bu Dokter? Saya mau tanya, Bu Yola udah tahu belum?
Kalau kantornya Bu Yoyo itu sekarang buka cabang juga di Ciraos.
Udah gak usah Pon, gak usah repot-repot, makasih.
Gak apa-apa, Bu, cuma air minum aja.
Pon, tolong ambilin minum ya buat Bu Dokter.
Makasih ya, Pon.
Ya gitu, Bu.
Bu Yoyo sendiri yang jadi pimpinan di kantor cabangnya.
Ini akan semakin sulit untuk kita.
Ini karena obrolan terakhir kita dengan Bu.